Sulit untuk menyampingkan kepentingan politik dalam pembahasan rancangan Undang-Undang Pemilu dengan pemilihan Presiden 2019.
RUU Pemilu yang seharusnya selesai pada akhir April 2017 diperpanjang pembahasannya hingga 20 Juli 2017.
Isu syarat ambang batas pencalonan presiden atau presidential threshold menjadi perdebatan panjang dalam RUU ini.
Lalu seperti apa dampaknya pada Pilpres 2019 nanti setelah DPR mengesahkan presidensial threshold 20 hingga 25%?
Kami nyatakan kami tidak akan ikut dan tidak bertanggung jawab atas keputusan pada malam hari ini.
Apakah RUU Pemilu dapat disetujui?
Meski diwarnai aksi walkout empat fraksi DPR, yakni Gerindra, Demokrat, PKS, dan PAN yang memilih RUU Pemilu dengan opsi ambang batas pencalonan presiden.
Rapat paripurna DPR mengesahkan presidensial threshold 20-25%.
Beberapa elemen masyarakat yang tidak setuju dengan presidensial threshold ini memilih untuk melakukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Presidensial threshold 20-25% di Undang-Undang Pemilu berarti partai politik atau gabungan parpol yang dapat mengusung calon presiden.
Ialah mereka yang mendapat 20% kursi di DPR atau 25% sah nasional hasil pemilu 2000.
Adapun hasil perolehan suara 10 partai politik di DPR dalam pemilu 2014 lalu.
Dengan hasil ini, tidak ada satu partai politik di DPR yang bisa mengusung capres sendiri tanpa berkoalisi.
Hingga kini sudah ada 4 parpol yang menyatakan akan mendukung Jokowi di pemilihan presiden 2019 nanti.
Yakni Golkar, Nasdem, Hanura, dan P3.
Dari koalisi keempat parpol ini, Jokowi telah melebihi presidensial threshold.
Persen dalam Undang-Undang Pemilu.
Bila PDI Perjuangan ikut menyatakan dukungannya untuk Jokowi di Pilpres 2019.
Maka Jokowi mendapat dukungan 51,96% kursi DPR atau 52,21% perolehan suara.
Nama yang kerap terdengar untuk menjadi lawan Jokowi di Pilpres nanti ialah Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Bila seperti ini, keadaan Pilpres 2014 lalu pun akan kembali.
Terulang. Partai Keadilan Sejahtera disebut-sebut bergandengan lagi.

20-25% dinyatakan sah oleh Mahkamah Konstitusi. Meski belum secara resmi menyatakan dukung.
Untuk Prabowo, PAN.
Disebut-sebut memiliki peluang yang cukup besar.
Koalisi dengan Partai Gerindra dan PKS di Pilpres 2019. Setelah kemenangan
jika keamaran bijase sedang banyak nahan takie
Dua Pilkada DKI Jakarta yang.
Di dalam partai koalisi pendukung Anies Sandi terdapat PAN, Gerindra, dan PKS.
Yang diperbolehkan untuk mengusung calon presiden di pemilu 2019 nanti.
Hanya Demokrat dan PKB yang belum menentukan pilihan mereka di Pilpres 2024.